Ratusan karyawan Transmedia melepas balon udara sebagai simbol menyambut ulang tahun Transmedia ke-20 yang jatuh tepat hari ini, hari Rabu 15 Desember 2021, dan bertepatan dengan ulang tahun CNN Indonesia yang ke-6.
Bertempat di Gedung Transmedia Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan, karyawan Transmedia yang berasal dari Trans TV, Trans 7, Detikcom, dan juga CNN Indonesia melakukan tradisi pelepasan balon sebagai simbol menyambut hari ulang tahun dan tahun baru.
Doa dan harapan juga diucapkan untuk hari ulang tahun Transmedia. Semoga menjadi media yang baik dan memberikan informasi bermanfaat bagi bangsa Indonesia.
Ditemui setelah upacara pelepasan balon,
Rabu siang, Direktur CEO Transmedia Atik Nurwahyuni memberikan harapan untuk hari ulang tahun yang ke-20 Transmedia dua dekade, yaitu semoga selalu menjadi stasiun televisi utama pilihan masyarakat dan dapat terus memberikan informasi, edukasi maupun hiburan yang bermanfaat.
Mudah-mudahan ke depannya ini kita menjadi lebih baik lagi.
Tahun ini kita juga membuktikan tanggung jawab kita terhadap masyarakat ya sebagai media.
Nah, mudah-mudahan ke depannya harapannya lebih baik lagi, lebih banyak lagi media-media baru yang kita luncurkan yang tentunya untuk memenuhi kebutuhan media dari masyarakat Indonesia.
Selamat ya, selamat Trans TV, Transmedia, 20 tahun kita sudah menjalani perjalanan yang baik dan alhamdulillah syukur menjadi sesuatu yang layak untuk ditonton.